Sekretariat Jenderal DPR mengklarifikasi soal beredarnya surat untuk Konsulat Jenderal Republik Indonesia di New York.
Terkait dengan kegiatan anak Wakil Ketua DPR Fadli Zon, Safa Sabila Fadli di Amerika Serikat.
Sekjen DPR menyebutkan ada kesalahan teknis dalam pengiriman surat tersebut.
Klarifikasi dilakukan Kepala Biro Kerjasama antara Parlemen Sekretariat Jenderal DPR Saiful Islam.
Yang didampingi Sekjen DPR Winantuningtyastiti.
Dan Saiful adalah orang yang menandatangani surat yang dikirim melalui faksimili.
Kepada Kedutaan Besar RI di Washington DC dan Konjen RI di New York itu.
Menurut Saiful, pengiriman surat kepada perwakilan RI mengenai kegiatan Safa. Pertama, pengiriman berita faksimile terkait dengan
Mengikuti kursus singkat Stage Door Manor 2016 tersebut bukan atas permintaan Fadli Zon.
Fadli hanya meminta stafnya melaporkan kedatangan Safa kepada Konjen RI di New York. Kids Door Minor 2016 Pilot Siltrip New York.
Dalam surat itu juga terjadi kesalahan teknis karena ada permohonan.